Ini belum selesai. Justru ini baru dimulai. Kang.
Saya mau ikut Akang menempuh jalan baru.
Tapi kan sekarang Kang Jamal udah ditangkap polisi.
Gak tahu sekarang ke mana.
Kenapa waktu itu pindah ke Kang Jamal?
Nggak betah gitu di sini?
Dihajar Kang Komar.
Si Jupri lapor sama istrinya Kang Komar.
Kalau Kang Komar suka godain Ceu Yuyun.
Kalau Iwan mana udah 2 hari ini nggak kelihatan?
Sakit, dihajar Kang Komar juga.
Kang Komar tersinggung.
Iwan ngomong seolah-olah Kang Komar bisa jadi pemimpin.
Padahal nggak pinter.
Barusan saya dengar.
Nama saya disebut.
Sakit habis diajak Kang Komar.
Kamu mau nasib kamu sama seperti si Iwan?
Semua yang berhubungan dengan kerjaan kita.
Orang lain nggak perlu tahu.
Kalau saya nggak jelasin.
Kalau kamu nggak siap.
Cari kerjaan lain.
Ya ampun, Kang.
Saya masih mau tetap kerja di sini.
ikut aja kang komar
Nanti sore kita ketemu Kang Bahar di markas besar.
Bawa semua anak buah kamu.
Pertama, si Jamal bukan bos.
Dia duri dalam daging yang sudah saya buang ke tempat sampah.
Kedua, jangan pernah mengingat lagi semua yang pernah diomongin si Jamal.
Saya sudah tahu.
Boleh saya bawa ke Tegalega?
Ah, komandan tahu aja.

Ini bener mau dijual?
Jadi Ceci teh bener mau pindah?
Emak juga ikut pindah.
Gak ada aja.
Akan olahraga lagi, Bos.
Kemarin seru, cuma kurang menantang.
Sekarang waktunya kerja.
Saya di jembatan.
Kang Mus ya, Bos?
Ajak olahraga lagi, Bos.
Ngapain kamu ke sini? Kerja, Kang. Mau kerja apa?
Mau ketemu Yuyun. Kerja, Kang.
Kopi. Bukan.
Di pasar, Kang. Udah dikerjain.
Kemarin kamu nanganin si Ujang nggak berlebihan.
Anak anak terlalu semangat buat olahraga, Kang.
Berantakan dia sekarang.
Katanya masih bisa diberesin lagi.
Dibawa ke sana juga satu paket pengiriman sama si Ujang.
Lain kali kalau olahraga jangan terlalu bersemangat.
Kalau saya suruh main pingpong.
Jangan ngirim dua kesebelasan sepak bola.
Nanti sore kita ketemu Kang Bahar di markas besar.
Bawa dua anak buah kamu.
Akang tadi nggak pesan kue balok.
Saya.
saya memang gak pesen
Sen.
Cari yang orisinil.
Berarti saya harus ke Garut, Kang.
Dari Bandung ke Garut jauh, Kang.
Bisa 2 jam.
Bolak-balik jadinya bisa 4 jam.
Kamu jangan ngajarin saya berhitung.
Dua tambah dua sama dengan berapa?
Mau saya hajar lagi?
Masa Akang mau kue balok aja?
Si Iwan harus ke Garut?
Saya masih kesel sama dia.
Ya.
saya masih kesel sama dia
Maaf, kenapa kamu ke sini terus?
maaf kenapa kamu kesini terus
Maaf.
Gak boleh.
Maaf.
Jangan salah paham.
Saya cuma pengen tahu aja.
Apa.
Agak ganggu usaha kamu?
Ini juga kan lagi usaha.
ini juga kan lagi usaha
Saya itu tadi salah ngomong.
Saya baru dapat kabar dari keluarganya.
Saeb ditangkap polisi.
Saeb ditangkap polisi.
Ditangkapnya waktu lagi operasi.
Sekarang di mana Saebnya?
Ya di kantor polisi.
Enggak ah, takut nanti saya ditangkap juga.
Ya udah, dibiarin aja.
Kamu gak mau ke sana?
Memangnya kamu aja yang takut ditangkap polisi juga?
Ya udah, gitu aja.
Saya nelponnya kelamaan.
Nanti pulsa saya nggak cukup.
Kenapa kamu takut ditangkap polisi?
Saya nggak boleh tahu ya.
Kamu boleh tahu.
Jadi marah sama aku.
Benci sama aku.
Kalau marah, saya marah karena apa?
Kalau benci, saya nggak pernah benci sama orang.
Ya udah, saya terus terang.
Saya kerja wiraswasta.
Kerja saya sebenarnya.
Dulu waktu kita di terminal banyakan.
Sekarang kita di sini cuma berduaan.
Seperti lagi pacaran ya?
Kenapa kita ngobrol di sini, Bos?
Supaya kita bisa ngobrol sambil lihat terminal dari ujung ke ujung.
Supaya kita bisa ngontrol sambil lihat tempat cari makan kita setiap hari.
Dulu di sini ada saya.
Dik Dik, Ujang, Jupri.
Sekarang tinggal berdua.
Iwan nggak dihitung.
Beli kue balok di Garut.
Kalau dia masih mau nurut sama saya.
Pasti nekat dia kerjain.
Dia nggak bakal lagi ke sini.
Perasaan dia pergi baru sebentar.
Kok udah balik lagi?
Ini kue baloknya, Kang.
Saya kan nyuruh beli kue balok asli buatan Garut.
Ini asli Garut, Kang.
Kamu beli di Garut, kok bisa cepat bolak balik dari sini ke Garut?
Memangnya kamu Superman?
Saya belinya di Antapani.
Saya nyuruhnya beli kue balok asli buatan orang Garut.

Ada orang Garut yang jualan kue balok, Kang.

Kue balok dari mana?
Kalau bikin mah nggak mungkin atuh.
Udah Esi makan gak bisa bikin kue.
Belinya di mana?
Ada yang jualan di depan supermarket.
Kita nanti menghadap Kang Bahar. Kita boleh foto-foto sama Kang Bahar? Buat apa?
Kang Bahar itu orang hebat. Saya mau foto sama dia buat ganti DP.
Di terminal kita banyak orang.
Tapi kita nggak sendiri-sendiri.
Ibarat pemain sepak bola, kita ini satu kesebelasan. Saya kaptennya.
Saya memimpin tim, menjaga kekompakan tim.
Bukan dengan kemauan sendiri. Harus ikut petunjuk pelatih sekaligus manajer kita.
Mungkin kamu mau diangkat jadi gantiin saya.
Terus Kang Komar gimana?
Jadi anak buah kamu yang bisa disuruh-suruh ngambil iuran, pesen kopi, sama beli kue balok.
Ah, pasti Kang Komar bercanda.
Kalau saya bercanda kenapa? Nggak boleh.
Boleh, Kang, silahkan.
Hari ini bakal jadi hari yang penting.
Akang disuruh Kang Bahar ke Kiara Condong.
Kok Akang pakai bilang hari ini bakalan jadi hari yang penting?
Akang nggak tahu persis.
Kang Bahar kadang-kadang susah ditebak.
Akang suka nggak tahu Kang Bahar mau ngambil keputusan apa.
Tapi dari tadi perasaan telapak tangan Akang dingin.
Akang punya kesalahan.
Akang udah ngerasa bener.
Tapi nggak taunya salah.
Ini teh ada hubungannya sama niat Kang Bahar pensiun.
Kang Bahar sudah pensiun.
Ya tuh kalau Kang Bahar udah pensiun mah berarti.
Akang teh udah gak kerja sama Kang Bahar.
Akang teh udah gak perlu takut sama Kang Bahar.
Akang udah gak perlu nurut lagi sama Kang Bahar.
Dulu ada Kang Jamal yang jadi bos kita.
Sekarang nggak ada.
Sekarang langsung tanggung jawab ke Kang Mus.
Saya nggak bakat jadi bos.
Saya aja yang jadi bosnya.
Kita ketemu pemilik klub.
Yang pegang bisnis di sini.
Jam berapa sekarang?
jam berapa sekarang
kan jam berapa malah baca sms
bukan baca sms kang
SMS.
kang berangkat dulu
Belum makan siang.
Baru makan kue balok, baru setengah kenyang.
Nanti kalau Akang pulang, Akang mau makan pakai telur ceplok seperti biasa.
Pakai kecap, cengek, sama kerupuk.
Udah nggak usah nunggu penumpang lain, jalan.
udah langsung banyak yang tanya
Sudah boleh dan bisa.
Mengambil keputusan dan tindakan.
Serta memberikan komando tanpa persetujuan dari saya.
Sudah saya berikan kepercayaan sepenuhnya.
Untuk bisa melanjutkan mengurus bisnis.
Ini batu ada di saya.
Ini batu biasa.
Tidak punya khasiat apa-apa.
Saya menyimpan ini karena saya suka.
Ini potongan batu dari yang saya pakai ini.
Ini buat kamu.
Mudah-mudahan kamu suka.
Saya mau meninggalkan bisnis ini.
Karena saya mau menempuh jalan baru.
Bisnis ini bukan bisnis yang baik.
Tapi bisnis ini tidak bisa saya tinggalkan begitu saja.
Bisnis ini melibatkan banyak orang.
Kalau kita tinggalkan bisnis ini.
Banyak orang yang akan memperebutkannya.
Bakal terjadi perang.
Bakal banyak yang jatuh korban.
kamu keluar dari sini
kamu keluar dari sini
Kamu keluarga saya.
Kamu bisa datang ke rumah saya.
Untuk menengok saya.
Orang tua kamu.
Menengok adik-adik kamu.
Menengok anak-anak kamu.
Baru saja menyelesaikan.
Banyak masalah di bisnis ini.
Saya ingatkan ke kamu.
Ini belum selesai.
Justru ini baru dimulai.
Menempuh jalan baru.
Kamu punya jalan sendiri.
aku banyak yang reta
tak bisa jadi
jangan kata tak apapun